Dua kelompok remaja di kawasan Pagedangan, Tangerang, Banten terlibat tawuran pada Minggu sore.
Tawuran antar kelompok remaja yang menggunakan petasan ini dipicu saling ejek menjelang waktu berbuka puasa.
Sementara di Trenggalek, Jawa Timur, seorang remaja tewas dengan sejumlah luka di tubuhnya.
Korban diduga tewas akibat dikeroyok belasan pemuda lainnya.
Antara dua kelompok remaja terjadi di Jalan Raya Pagedangan, Kabupaten Tangerang, Banten, Minggu sore. Tidak hanya menggunakan petasan, dua kelompok remaja yang diketahui dari dua desa yang berbeda ini juga mempersenjatai diri dengan batu yang ditemukan di lokasi.
Perang petasan yang berujung tawuran ini terjadi akibat saling ejek dan lempar petasan menjelang berbuka puasa.
Perang petasan memang kerap terjadi di kawasan ini saat bulan Ramadan.
Bahkan tidak jarang hingga menyebabkan korban luka.
Di Trenggalek, Jawa Timur, seorang remaja tewas dengan sejumlah luka di tubuhnya.
Korban diduga tewas akibat dikeroyok belasan pemuda.
Korban yang masih berusia 17 tahun ini diketahui tergeletak tak berdaya pada Minggu dini hari di pos Taman Balai Kota Panggul.
Di tubuh korban ditemukan sejumlah luka yang diduga
Korban tewas saat menjalani perawatan di Puskesmas Panggul.
Dugaan sementara terjadi kekerasan secara bersama-sama terhadap korban sehingga mengakibatkan korban meninggal dunia.
Pasca kejadian, polisi mengamankan 17 terduga pelaku yang langsung menjalani pemeriksaan untuk mengungkap motif dari pengeroyokan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.